Tradisi tadarus Al-Quran menjadi hal yang jamak dilakukan saat bulan Ramadan tiba.
Di salah satu pesantren di Medan, tradisi tadarusan dilakukan ribuan santri secara berkelompok.
Dengan membentuk lingkaran yang menarik dilihat.
Pemandangan seperti ini bisa kita lihat setiap hari selama bulan Ramadan.
Sekitar 2.700 santri pesantren Ar-Raudatul Hasanah membaca Al-Quran secara berkelompok.
Setiap selesai mengerjakan sholat lima waktu.
Tradisi tadarusan ini sudah berlangsung selama 7 tahun terakhir.
Kelompok santri yang membentuk lingkaran saat membaca Al-Quran menjadi pemandangan yang menarik. Dan tentunya memang semua kegiatan ini kita inginkan karena bulan Ramadan ya mereka.
Khususnya lebih mendalami di tadarus membaca Al-Quran. Umat Muslim meyakini pada bulan Ramadan, setiap amal ibadah yang dikerjakan
Akan mendapatkan keberkahan yang berlipat.
Karena itu, aktivitas ibadah, misalnya.
Tadarus Al-Quran menjadi hal yang jamak dilakukan saat Ramadan tiba.
Kalau di tadarusan bulan puasa ini dia karena baca Al-Qurannya dia berkelompok-berkelompok.
Jadi kalau tadarusan di hari-hari biasa itu.
Hanya diadakan dia baca Al-Qurannya ketika siap sholat maghrib, siap sholat asar saja.
Misalnya kalau di hari-hari biasa itu mungkin hanya 5 menit sampai 10 menit.
Cuman untuk bulan Ramadan ini.
Ya, dikhususkan 15 menit sampai 20 menit.
Umumnya selama Ramadan, para santri bisa membaca Al-Quran minimal sebanyak 6 juz.
Ada pula yang bisa menghatamkan atau membaca seluruh isi Al-Quran yang berjumlah 30 juz.
Yan Prabudi, Medan.